Halo, Weekend Getaway kembali lagi. Hari ini saya akan ke Bandung, tapi saya tidak sendirian.
Karena saya akan ditemani oleh teman saya yang ada di Bandung. Dan hari ini saya akan
Menggunakan kereta cepat Indonesia, Whoosh, karena hanya dalam 30 menit atau 40 menit kita bisa.
Saya sampai di Padalarang. Ikut saya terus wisata di Bandung. Let's go!
Tiket Whoosh bisa dibeli melalui laman website dan aplikasi mobile digital. Jadi nggak perlu repot-repot.
Ke stasiunnya nih. Hahaha. Dengan kecepatan 350 km per jam, Whoosh hanya perlu 30 menit untuk sampai.
Ke stasiun Padalarang yang memiliki jarak hampir 100 km. Sampai di stasiun Padalarang,
Jangan khawatir, ada feeder yang akan mengantarkan Anda ke sejumlah halte. Nah, kalau saya sudah ada.
Yang jemput nih. Hai. Kumaha damang, Teteh Rizka? Alhamdulillah, saya Wilujeng Sumping di Bandung loh. Alhamdulillah. Wilujeng Sumping di Bandung.
Oke, hari ini kita mau ke mana aja nih? Nah, hari ini kebetulan kita di Kabupaten Bandung Barat, di
Padalarang ya tepatnya. Padalarang. Kita akan coba explore salah satu wahana wisata air.
Nah, ini namanya Wahoo Water World. Kita akan main air di sini nih seharian. Destinasi wisata air ini lokasinya
Ada di kawasan Kota Baru Parahyangan. Sebelum memasuki area taman air, kita isi saldo dulu.
Saldonya nanti akan diisi ke dalam gelang cashless. Nah, gelang ini nantinya dapat digunakan.
Untuk bayar-bayar beli makan, minum, dan juga sewa ban serta loker. Yeay, udah dapet. Langsung.
Baru aja masuk, kami sudah disambut 5 seluncur air yang tinggi. Ada juga ragam kolam lainnya. Aduh.
Saya nggak sabar nih ingin main seluncuran. Eits, sebentar, sebentar. Kita harus ganti pakai baju.
Berenang dulu ya. Tara, kami sudah siap berpetualang. Pilihan pertama jatuh ke Lazy River. Sesuai namanya,
Kolam ini didesain seperti sungai dengan panjang.
Kita ganti wahana yuk, kayaknya seluncuran seru nih.
Sebelum menaiki seluncuran, pengunjung wajib menaati peraturan yang ada, seperti tinggi.
Badan minimal 120 cm wajib memakai baju renang dan dilarang memakai alas kaki.
Yuhu.
Seluncur air dengan panjang lintasan 120 meter dan tinggi 17 meter ini memberikan sensasi terayun-ayun.
Lanjut, kita coba Caterpillar.
Seluncuran berwarna pink dan kuning ini memiliki ketinggian 17 meter.
Namun lintasannya lebih panjang, yakni 180 meter.
Di sini terowongan memiliki titik yang terbuka dan tertutup.
Bagi kami, The Caterpillar tidak semenegangkan seluncuran Abyss.
Belum lagi adanya sensasi gelap dan terang yang membuat semakin seru.
Kami pun tidak henti berteriak merasakan keseruan melewati terowongan cincin cahaya. Kita chill dulu deh, capek.

Air yang seru menarik perhatian banyak pengunjung dari dalam dan luar kota.
Nah, emang di sini tuh apa namanya waterpark paling terbesar di Asia ya.
Nah, memang paling banyak banget wahana-wahana yang paling seru, ekstrim juga sih sebenarnya.
Meski memiliki ragam seluncuran ekstrim, lokasi wisata air ini juga menyediakan aneka kolam khusus anak-anak bernama Kiddie Island.
Keamanan itu kita nomor satu ya, safety first, dan standarnya internasional.
Kalau misalkan kita ada kondisi
Cuaca buruk itu ada detektornya, langsung kita mati semua.
Kemudian kalau misalkan lagi meluncur, kemudian di poin tertentu itu belum aman.
Kemudian udah dimasukin orang lagi itu otomatis mati.
Kita udah asik berenang.
Ya kulineran dong.
Isi perutnya udah keroncongan, capek berenang tadi.
Tapi kita nggak sembarang kulineran.
Aduh, gimana tuh?
Karena akan ada challenge.
Saya akan mengasih challenge.
Jadi masing-masing di antara kita memegang 100.000 rupiah.
Siapa takut?
Jadi dalam 1 menit kita akan challenge siapakah yang paling hemat belanjanya.
Oke, langsung aja.
Langsung.
Menit dimulai dari sekarang.
Aduh, apa ya?
Ini aja deh.
Tak jauh dari lokasi wisata air, ada sentra kuliner bernama Bumi Hejo Parahyangan.
Jaraknya hanya 1,5 km saja.
Di sini terdapat 11 kios yang terdiri dari 9 kios makanan dan 2 kios non makanan.
Salah satunya adalah kios aksesoris ini.

Terdapat ragam pernak-pernik mengemaskan dan juga produk fashion.
Seperti tas mungil ini.
Eh, kok jadi malah lihat-lihat aksesoris ya?
Lanjut cari makan deh.
Kira-kira beli apa ya?
Makanan di kios kiosnya menggiurkan semua.
Sepertinya pilihan saya adalah snack terlebih dahulu supaya bisa lebih cepat.
Ini aku tinggal dulu.
Aku ke tenda sebentar.
Yang paling
Selain berada paling dekat, aroma makanannya pun sudah dari tadi memanggil saya nih untuk mencicipi.
Saya pesan nasi daging sambal limau.
Jagain ya Mbak ya makanannya ya.
Lanjut cari camilan.
wah aku tinggal dua puluh
Uang aku kurang, nanti aku balik.
Gyudonnya satu.
Cepet ya, Mbak.
Ini 1 menit.
Kita akan cek kembalian kita.
Jadi siapa yang paling hemat di antara kita berdua?
Kita cek kembali.
Wah, ternyata Nova masih ada kembalian.
Saya ada kembalian.
Ribu rupiah. 3.000.
Kembalian saya.
Bahkan ini sebenarnya saya masih minus 4.000.
Ini nih ke.
Udah lapar nih.
Ini dia yang menggugah selera saya dari tadi.
Nasi tepan dengan daging sapi dan sambal limau.
Yuk kita coba.
Wah, sambelnya benar-benar nendang.
Kalau saya ada kroket, nasi daging sapi, cassouffle, dan kentang goreng.
Quesaffelnya berisi keju yang dibungkus seperti risol.
Ini kalau pas disantap lagi hangat.
oh nggak ada apa apa sih
Sekarang kita mau habisin dulu makannya, udah lapar.
Kita habis main air tadi.
Udah lari-lari juga tadi challenge.
Ribu kan? Jadi kita habisin makanan dulu.
Sampai ketemu di Weekend Getaway selanjutnya.
kabupaten bandung barat
Kabupaten Bandung Barat.